Bursa dalam negeri, PT Bursa Efek Indonesia akan memangkas target jumlah emiten baru dari yang sebelumnya 35 menjadi 25 emiten saja di tahun ini.
Di sepanjang tahun 2016, otoritas bursa baru mencatat 10 initial public offering ataupun juga IPO.
Bursa Efek Indonesia harus bekerja lebih keras di sisa 3 bulan tahun ini untuk mencapai target IPO sebanyak 35 emiten.
Sebab hingga paruh pertama, target baru terpenuhi 30%.
Emiten pendatang baru tahun ini adalah PT Bank Artos Indonesia Tbk, PT Mitra Pemuda Tbk, PT Mahaka Radio Integra Tbk, PT Bank Ganesha Tbk, PT Power Cikarang Listrindo Tbk, PT Silo Maritime Perdana Tbk, PT Duta Intidaya Tbk, PT Graha Andra Senta Propertindo Tbk, PT Protect Mitra Perkasa Tbk, dan PT Capital Financial Indonesia.
Saat ini, ada 6 calon emiten yang sedang menunggu izin efektif dari otoritas.
Jasa keuangan, antara lain PT Anugerah Berkah Madani, PT Waskita Beton Precast, PT Paramita Bangun Sarana, dan PT Aneka Gas Industri.
Untuk mendorong tercapainya target nasional, kantor cabang Bursa Efek Surabaya memiliki 27 emiten yang sudah bergabung dan potensial go publik.
Targetnya kalau untuk wilayah Jawa Timur sendiri mungkin ya dua ya, tetapi ini terus akan kami upayakan karena tidak mungkin.
Secara langsung untuk melakukan proses IPO.
Jadi memang ada tahapan-tahapan, setidaknya kami sudah akan terus melakukan sosialisasi go public ke perusahaan-perusahaan.
Apalagi dengan adanya perubahan ya sekarang dari kantor perwakilan menjadi pusat informasi Go Public.
Berarti PR kami selain juga untuk investor juga harus ke perusahaan untuk menyampaikan informasi tentang go public ini.
Nilai emisi saham di sepanjang tahun ini mencapai 4,
Triliun rupiah dari 10 emiten baru.
Jumlah ini lebih rendah dibanding realisasi periode yang sama tahun 2015.
Sebesar 11,31 triliun rupiah hanya dari 9 emiten.